Persada itu sudah lama, salah satu klub yang termasuk paling tua di Banten.
Awalnya sih karena cari hiburan kan di Karawaci itu kan hiburannya yang paling bagus waktu itu ada bowling.
Jadi kita ya udah fun bowler dicari atlet nggak ada, akhirnya kita seriusin aja gitu.
Karena masih agak jarang tahun 2002 di Banten.
Jadi kita diseriusin, dilatih, ya akhirnya kita bisa.
Ada liga setiap hari Senin, umur berapa aja.
Kalau misalkan emang masih fun bowler, kita akan ajarin caranya bagaimana, yang basicnya seperti apa.
Dari situ kelihatan kalau dia punya bakat, nanti kita arahkan.
Kalau dia hanya fun bowler, kita juga tetap arahkan bagaimana mainnya supaya yang benar itu seperti apa.
Oh banyak, usianya itu ada yang udah 50 tahun ada.
Ada yang 55 tahun, Ibu Yatmini ada.
Terus yang SMP kelas 3 juga ada.
Komunitas ini sih sebenarnya salah satu area buat kita untuk cari bibit-bibit baru, generasi-generasi yang baru di bowling.
Khususnya di area Banten ya, karena sangat jarang.
Itu yang tujuan kita selain untuk mempererat tali persaudaraan.
Tali silaturahmi, kita juga mau meningkatkan bowling untuk di Banten.
Salah satu contoh fun bowler yang akhirnya bergabung dengan Persada sejak Februari lalu adalah Lukas Adrianto Karsan, siswa SMA berusia 16 tahun.
Perbedaan usia antar bowler tak dihiraukan oleh Lukas.
Sebenarnya ya bisa dibilang, walaupun kita ada yang bisa dibilang senior dan sama yang junior, itu nggak ada masalahnya.
Karena itu kita saling.
Membantu untuk menjadi lebih baik.
Jadi itu seperti bisa dibilang seperti keluarga sendiri lah gitu.
Untuk sebelum dari klub itu sebenarnya bisa dibilang kita main dari alam.
Bener-bener udah kayak main iseng-iseng.
Tapi akhir-akhirnya ya bisa main, tapi ya benar-benar berbeda skillnya.
Setelah bergabung sama seperti klub ini.
Mendapatkan knowledge yang seperti skill dan juga tidak hanya buta dengan seperti cuman main lemparan lurus dan segala macam gitu.
Sekarang bowling saya lihat sih sangat pesat perkembangannya.
Cuma sangat disayangkan untuk arena bowling itu sendiri semakin menurun gitu.
Katanya mahal gitu olahraganya ya.
Tapi sebenarnya ya tergantung orang juga sih.
Tapi yang setahu saya sih karena hiburan kena pajak juga.
Jadi makanya harganya lebih mahal.
Spin City Bowling Arena, home base Persada Tangerang Selatan Banten, merupakan salah satu arena bowling yang bisa bertahan.
bertahan kita berbeda dengan konsep
Bertahan kita berbeda dengan konsep.
Salah satunya ada twilight bowling atau dengan UV light.
Kita tuh kalau pakai baju glow in the dark.
Dia bisa memantulkan, bisa menyala dengan baju yang dia gunakan kalau bajunya glow in the dark nantinya.
Teknologi dari Amerika, kita menggunakan sistem scoring terbaru dari IMF yaitu Best X Score.
Paling terbaru yang dipakai World Cup untuk cabang bowling ya.
Salah satu cara untuk menarik minat orang bermain bowling adalah dengan bermain di bawah temaram lampu UV.
Namun
Jangan sering-sering bermain di bawah gelap-gelap karena kata nenek itu berbahaya.